Jumat pagi kabut asap kembali pekat di kota Jambi.
Hujan yang diperkirakan turun pada hari ini kemungkinan hanya hujan ringan.
Sementara sejumlah mahasiswa Malaysia telah pulang ke negara mereka.
Karena khawatir dengan dampak kabut asap yang pekat.
Meskipun sebelumnya sempat menipis akibat diguyur hujan,
Jumat 27 September kabut asap di Kota Jambi kembali tebal.
Salah satu penyebabnya api di lahan gambut Kabupaten Muaro Jambi belum padam.
Menurut Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Jambi,
Hujan yang sempat turun pada hari sebelumnya tidak menjangkau kabupaten yang kebakaran lahan gambutnya paling parah ini.
Hujan jatuh di Kabupaten Tanjung Jabung Barat dan Tanjung Jabung Timur.
Hujan yang belum merata membuat api di permukaan gambut saja yang padam.
Lapisan bawah gambut yang dalamnya mencapai 6 meter tetap terbakar.
Hingga Jumat ini terdapat 113 titik panas.
Dari jumlah itu, 110 di antaranya terdapat di Kabupaten Muaro Jambi.
Wilayah Provinsi Jambi itu masih akan mendapatkan hujan dengan intensitas ringan hingga lebat.
Bervariasi, tiap daerah tidak sama.
Tapi sampai hari Minggu ke depan diprediksi masih akan turun hujan.
Yang kemarin terjadi peningkatan jumlah titik panas di Kabupaten Muaro Jambi karena.
Sementara itu, sebagian mahasiswa Malaysia yang menuntut ilmu di Universitas Islam Negeri Jambi sudah dipulangkan.
Sebagian lainnya masih berada di Jambi untuk berbagai keperluan.
Pulang itu yang masih lagi skripsinya.
Ada yang urusan imigrasi.
Jadi tidak bisa pulang. Iya.
Ini juga lebih kurang kayak gitu juga lah.
Mungkin lebih ramai pulang lah.
Semua mahasiswa Malaysia di Jambi memang sudah diminta pulang karena kabut asap yang berkepanjangan.